Adalah 5 juta rupiah. Jadi
Jangan salah, itu masih pendek menurut saya.
Pekerjaan sang ayah sebagai kuli bangunan tak membuat keluarga ini menyampingkan pendidikan.
Berupa Jenderal TNI Kehormatan.